Beberapa waktu lalu, banjir bandang melanda kawasan wisata Sembahe, Kecamatan Sibolangit, Deli Serdang, Sumatera Utara.
Banyak faktor yang menjadi penyebab bencana banjir bandang kerap terjadi di Indonesia.

Beruntung tidak ada korban jiwa yang jatuh pada kejadian ini.
Fase peralihan musim atau pancaroba akan membuat perubahan cuaca di Indonesia menjadi sangat dinamis.
Selain itu ada beberapa faktor yang menjadi penyebab seiring terjadinya bencana banjir bandang di wilayah Indonesia yang beriklim tropis.
Sebagian besar justru disebabkan sendiri oleh ulah manusia baik secara lokal maupun global.
Saya lihat puluhan hektar yang awalnya hutan itu menjadi pertanian.
Daya tampung air tentu berkurang.
Kemudian juga banyaknya sempadan sungai yang dibuat jadi warung.
Jadi tempat wisata.
Lain.
Jadi apa, rumah gitu. Jadi mengurangi sebenarnya kapasitas dari sungai itu. Jadi.
Rata-rata curah hujan di wilayah Deli Serdang sekitar 2.500 mm per tahun.
Sedangkan beberapa tahun terakhir.
Menjadi 3.500 mm per tahun.
Sebelum kejadian banjir bandang di Sembahe,
Sebenarnya Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Sudah mengeluarkan peringatan akan adanya curah hujan tinggi di wilayah tersebut.
Badan Besar Wilayah Meteorologi 1 Medan mencatat,
Terjadi curah hujan sebesar 120 mm per hari.
Jauh di atas ambang batas normal sebesar 50 mm per hari.
Sebenarnya selain hujan lebat itu.
Terdapat beberapa faktor.
Nah, yang utamanya itu.
Ada vegetasi atau jumlah tanaman di sekitar daerah aliran sungai.
Berarti potensi untuk banjirnya itu semakin tinggi.
Selain itu ada juga kemiringan lereng atau daerah aliran sungai.
Dia itu terdapat potensi banjirnya semakin tinggi.
Dan yang ketiga itu
Ada curah hujan 3 hari sebelumnya.
Peringatan dari BMKG semacam ini seharusnya mendapat perhatian khusus.
Guna melaksanakan mitigasi bencana.
Terutama di daerah terdampak cuaca dan rawan bencana.
Hingga 4 hari ke depan.
BMKG juga telah mengeluarkan peringatan cuaca ekstrim.
Di beberapa wilayah pantai barat Sumatera.
Terutama di wilayah Aceh.
yang dinyatakan berstatus siaga cuaca ekstrim.
Gatot Trihardianto, Yudhistira Satria, Jakarta.